Sementara itu di tanah air, Dinas Pendidikan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur menggelar sidak ke sejumlah sekolah terkait kontroversi buku pelajaran IPS kelas 6 yang memuat Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Sidak dilakukan untuk mengantisipasi kesalahan penyampaian guru saat proses belajar mengajar.
Sidak dilakukan tim gabungan dari Dinas Pendidikan dan Persatuan Guru Republik Indonesia Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Rabu siang.
Sidak dibagi dalam beberapa tim yang disebar ke sekolah-sekolah di 24 kecamatan sekabupaten Probolinggo.
Sidak ini dilakukan setelah adanya temuan buku mata pelajaran IPS kelas 6 SD terbitan Yudhistira yang memuat soal Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Salah satu sekolah yang disidak adalah Sekolah Dasar Negeri Sidomukti dan Sukokerto, Kecamatan Kraksaan.
Tim langsung mengecek ke guru soal buku yang digunakan siswa kelas 6.
Di dua sekolah ini, tim tidak menemukan buku yang dimaksud.
Namun demikian, semua buku panduan dari semua terbitan tetap diperiksa.
Ada beberapa informasi, baik secara tertulis sudah sampai juga ke kami, maupun juga rame di media sosial terkait dengan konten buku yang tidak objektif.
Yang menyatakan salah satu negara beribu kota yang sebelumnya masih belum resmi gitu ya.
Jadi ada saya sebutkan Israel beribu kota di Yerusalem.
Nah, ini informasi ini menjadi tidak tepat.
Ketua PGRI Probolinggo berencana mengadukan masalah ini ke Dinas Pendidikan Jawa Timur dan DPRD Jawa Timur.
Kami sudah juga usul kepada Provinsi Jawa Timur untuk menindaklanjuti ini.
Agar mengirim surat kepada Kemendikbud melalui PB PGRI.
Kalau ada memang ditemukan masalah seperti ini agar dikomunikasikan, agar nanti ada penanganan tentang buku ini di lapangan. Jadi.
Sementara itu di Kota Probolinggo ada dua sekolah dasar yakni SDN Sukabumi 6 dan sebuah madrasah Ibtida.
Yang menggunakan buku terbitan Yudhistira.
Dalam buku itu tertulis ibu kota Israel adalah Yerusalem.